Kita ke informasi dari Megapolitan. Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meresmikan kawasan integrasi transportasi Dukuh Atas.
Di stasiun MRT Dukuh Atas pada Selasa pagi 30 April 2019.
Kawasan integrasi ini diharapkan dapat mempermudah masyarakat yang ingin berpindah moda angkutan massal.
Dukuh Atas menjadi pusat untuk beberapa moda transportasi massal seperti Moda Raya Terpadu atau MRT.
Kereta rangkaian listrik atau KRL, kereta api bandara Transjakarta dan bus lainnya.
Anies mengajak masyarakat Jakarta meninggalkan kendaraan pribadi.
Untuk itu, Pemprov DKI Jakarta akan mengutamakan pembangunan fasilitas untuk pejalan kaki yang nyaman menggunakan transportasi umum. Lama.
Selain itu, fasilitas air siap minum di Dukuh Atas bisa mendidik masyarakat untuk mengurangi sampah plastik dengan membawa botol minum pribadi.
Karena kita tahu di tempat ini adalah pertemuan antara kereta api komuter, kereta api bandara.
Ada MRT, ada Transjakarta, dan nantinya akan ada 2 LRT di sini dan ada juga bis dalam kota.
Jadi kita memulai dengan memastikan bahwa di antara moda itu ada fasilitas transisi yang memudahkan bagi warga.
Alhamdulillah itu sudah terbangun dan kita juga menginginkan warga berpindah.
Antar moda mendapatkan pengalaman yang unik.
Karena itu kalau teman-teman lihat di Jalan Kendal, perancangannya dibuat bukan sekedar terowongan untuk orang lewat sehari-hari.
Tapi juga dia menjadi tempat ekspresi seni, termasuk ada spot-spot kebudayaan.